Minyak goreng curah masih mahal.
Pada Selasa 28 Maret, harga minyak goreng curah di Pasar Minggu Jakarta Selatan.
Mulai Rp18.000 hingga Rp22.000 per kilogram.
Ini yang memberatkan masyarakat lah, soalnya kan minyak goreng namanya ibu kan butuh ya.
Minyak goreng kan butuhlah untuk kita masak segala macam, masak-masak.
Segala macam masak-masakan.
Kalau harganya mahal, kita bagaimana yang rakyat yang kecil ini loh.
Berdasarkan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 11 Tahun 2020.
Harga eceran tertinggi minyak goreng curah ditetapkan Rp14.000 per liter.
Atau Rp15.500 per kilogram.
Karena kan pada saat mereka membeli minyak goreng itu dari distributor.
Ataupun dari agen juga mungkin sudah tinggi.
Tapi yang pasti bahwa saat ini tidak ada ketetapan terkait dengan harga minyak goreng kemasan.
Kecuali yang harga minyak goreng curah.
Ya, alur distribusi yang terlalu panjang menjadi salah satu faktor mahal.
Harga minyak goreng curah.
Perbedaannya distributor yang sekarang dengan yang dulu ini beda, Mas.
Kalau yang dulu kan biasanya bisa pembayaran atau bisa melalui teknis pembayaran sistemnya 21, Mas.
Begitu pengiriman barang yang kedua, bayar yang pertama.
Nah, hal ini ternyata nggak bisa kita dapatkan, nggak bisa kita jumpai sekarang di beberapa pabrik.
Karena kami saat itu
Langsung melakukan sidak dan kemudian langsung membuat PO.
Kepada pabrikan minyak goreng tersebut.
Ternyata harus cash and carry bayarnya.
Tentu kan kami harus mengkolek pedagang-pedagang, tapi itu kan bukan pekerjaan yang mudah.
Kalau niat kami ingin memutus mata rantai pasok ini dari produsen langsung ke pasar.
Ya memang cita-cita pemerintah itu gitu.
Tapi kelihatannya perdagangan dalam negeri kita.
Turun temurun dan puluhan tahun terjadi.
Itu ada tengkulak, ada pengepul, ada yang mohon maaf dalam tanda kutip ada mafianya juga.
Akhirnya proses distribusi kita ke pasar itu terganggu.
Katakanlah kemarin minyak goreng curah itu 10.500.
HET yang per 1 Februari.
Sampai distributor itu harganya udah 11.500.
Kemudian agen 13.500, sampai ke pasar itu sudah harganya bisa lebih dari 15.000.
Kementerian Perdagangan sebenarnya telah mengatur mekanisme distribusi minyak goreng curah.
Dengan menetapkan alur dari produsen ke pedagang eceran hanya melalui dua rantai distribusi.
Kalau dari harga keekonomian dan harga keekonomian produksinya ya.
Biaya produsen ke harga eceran tertinggi itu.
Dan selisih harga dibayar oleh BPDP.
Kita membuat suatu skema rantai distribusinya itu biayanya adalah sekitar.
Ini angkanya ya, sekitar 2.500.
Sementara 1.000 itu adalah di tingkat pengecernya, pedagangnya.
Sementara dari angka margin.
Perdagangan dan margin distribusinya itu adalah sekitar 2.500.
Berarti tinggal 1.500 kalau margin pedagang pengecernya aja 1.000.
Dan di antara 1.500 itu terdapat ongkos angkut.
Kurang lebih dialokasikannya 3 kali ongkos angkut, gitu kan.
Satu ngambil dari produsennya oleh desa.
Dan oleh D2-nya.
Mengambil dari produsen ke menyalurkan ke pedagang itu angka.
Artinya, jika distribusi dilakukan lebih dari dua kali,
Maka tingginya harga jual minyak goreng curah di tangan pedagang eceran tak dapat dihindari.
Harus ada persoalan yang bisa diselesaikan di wilayah hulu.
Di hulu ini produsen atau pabrik memberikan minyak goreng ini ke mana aja.
Harus dicek datanya, ke distributor mana.
Selama ini distributor diawasi nggak, dikontrol nggak?
Kalau memang pengawasan kontrol ini sudah berjalan.
Tentu distributor ini akan sesuai dengan keinginan pabrik atau produsen.
Untuk melakukan supply ke beberapa pasar.
Ikatan Pedagang Pasar Indonesia meminta pemerintah segera menstabilkan harga minyak goreng curah.
Dengan mengawasi proses distribusinya.
Namun Kementerian Perdagangan berdalih pengelola pasar harus berperan aktif.
Memastikan setiap pedagang menjual minyak goreng curah.
Sesuai ketetapan harga eceran tertinggi.
Tadi kontrol sosialnya itu adalah diharapkan pengelola pasar segera memasang spanduk.
Ada edarannya dari saya, dari Kementerian Perdagangan.
Dan yang kedua tentu itu bentuk kontrol sosial ya.
Dan yang kedua tentunya kami bekerja sama dengan aparatur di Pemda maupun di kepolisian untuk turun tangan.
Yang pertama, harus tersedia minyak goreng curahnya.
Karena ketersediaan ini menjadi tantangan.
Karena minyak goreng curah akibat selisih harga yang terlalu tinggi.
Mungkin saja produsen bisa berkonsentrasi ke minyak kemasan.
Ya kan, tidak di.
Dialirkan curahnya.
Kementerian Perdagangan menegaskan.
Ketetapan harga eceran tertinggi minyak goreng curah tak boleh dilanggar.